Perbuatan Rimba tadi seperti menganalogikan sebuah masalah ya.
Antum jangan bicara dengan bahasa yang tinggi.
Ilmu antum belum seujung kuku.
Antum masih bocah ingusan.
Antum masih hijau.
Belum seperti ana.
Cuma ana yang fantas dengan bahasa tinggi.
Indak, maksud ambo.
Ini waktunya para santri yang lainnya pada membersihkan masjid.
Untuk persiapan terawih.
Santai-santai di bawah pohon.
Antum ngapain ikut cari?
Terus ana yang payungin siapa?
Antum payungin sendiri Bang Ustadz.
Durhaka antum sama ana ya.
Biar ana tidak hitam.
Jatuh di kamar.
Antum jatuhnya di kamar, carinya di bawah pohon.
Kapan mau dapetnya?
Iseng aja, Om.
Cepat ke masjid.
Allah, ini anak maksud lama bikin kepala anak.
Lu mau ke mana?
Terus kalau mereka datang gimana?
Lu nggak baca internet sih.
Teknologi sekarang udah super canggih.
Pakai yang teknologi dong.
Muka lu tuh kayak kakek gue masih ABG.
Ini teknologi mencetnya gimana sih?
Nih, gue kasih tahu nih. Nih.
Kayaknya nasib gue sial mulu ya.
Tuh kan, bener kan?
Sekarang mah beda.
Kok lu muka lu jadi begini sih?
Apanya yang beda?
Kan tadi gue udah bilang.
Lo yang kena kan?
Lagian tuh orang.
Kabina-bina teuing ya.
Masa motor butut aja diambil?
Gak milih-milih maling teh.
Lu kan dilapor ke polisi.
Lu udah kasih nomornya kan?
Udah, tapi nggak pakai pulsa.
Nomornya bukan handphonenya.
Udah ikhlasin aja.
Ntar juga ketemu.
Biasa aja mukanya.
Lu mau di sini?
Gue mau pulang.
Dari tahu tadi mah mendingan gua.
Itu duit siapa lagi, Bu?
Ini uang yang disimpan sama Tommy.
Tapi cuma segini.
Saya bayar segini dulu.
Perbuatan rimba tadi.
Seperti menganalogikan sebuah masalah ya.
Antum jangan bicara dengan bahasa yang tinggi.
Ilmu antum belum seujung kuku.
Antum masih bocah ingusan.
Antum masih hijau.
Belum seperti ana.
Cuma ana yang fantas dengan bahasa tinggi.
Orang itu kalau salah suka cari gara gara.
Suka cari masalah.
Padahal dia indah melihat masalahnya ada pada dirinya sendiri.
Kalu bahasa kerennyo lempar bodi bah itu.
Allah, Ana sudah bilang.
Antum jangan pakai bahasa tinggi.
Kalau gitu si Rimba tadi ngeledek Bang Ustadz tuh.
Kenapa antum bicara seperti itu?
Ye, Bang Ustadz kan suka begitu.
Suka nyalahin orang tapi nggak mau disalahin.
Ana tidak pernah seperti itu.
Ana manusia yang paling dan sangat bertanggung jawab.
Antum jangan sembarangan bicara.
Antum berdua telah kena hasut.
Dan bujuk rayu akal-akalan si Rimba.
Allah, ya Allah, ya Karim.
Aduh.
Kalau ini digadein.
Cukup nggak ya?
Ilah, lagi diangkat nih bocah.
Lu belum telepon.
Ya kan gue nanya nanti mencetnya bagaimana.
Resek amat lu jadi orang.
Nggak tahu ini mau masuk masjid.
Gua tahu ini masjid.
Ini rumah Allah gue tahu.
Terus ngapain lu ngelarang gue masuk ke masjid?
Eh, ada aturannya.
Masuk masjid dahulukan kaki kanan.
Kalau keluar kaki kiri.
Terus tadi gue pakai kaki apa emang?
Dah orang ya. Aduh. Ya.
Ah, udah, bawel.
Eh, tuh, duit siapa itu?
Kagak lihat ini.
Kenapa ya Neneng teh?
Sekarang mah kalau ngapa-ngapain teh jadi nggak semangat.
Bawaannya teh keinget Bang Apoy terus.
Yang diingat itu ibadah.
Kita di sini untuk itu.
Bukan untuk yang lain.
Ya tetap sih, Teh.
Kan gak ada penyemangat.
Walaupun surat dari Bang Apoy teh udah Neneng bingkai.
Neng, katanya ada surat tuh buat kamu.
Wah, pasti dari Bang Apoy.
Neng, gak usah lari-lari.
Lu, tapi bener ndak ya suratnya dari Mas Apoy?
Om tahu udah habis makan nggak, Om?
Eh, Om nggak tahu ya. Mau aku ajarin nggak, Om?
Dede, gak boleh ganggu si omnya.